Kasian ya si Melehoy. Melehoynya tuh nggak pernah hilang. Idoy, Idoy. Silakan diminum klevonya. Kalau kalian minum ini, kalian makin pintar dan makin
Kita sedikit menjaga jarak.
Yang ingin menguasai tanah.
Maaf kalau saya lancang.
Dengan maksud kamu, Badrun.
Apa masih kurang yang akan kasih ke kamu?
Kamu jangan.
Ajak Akang bermain.
Dalam permainan kamu yang tidak kamu mengerti.
Bukan gitu, Kang.
Bukan begitu, Kang.
Kamu sengaja ingin mengadu domba Akang.
Dengan para pengusaha itu kan?
Skenario kamu mudah kebaca, Badrun.
Sekarang kamu sedang bersekongkol.
Tidak begitu, Akang.
Saya teh mana berani.
Mimin sering ke ladang Bagja.
Mungkin kamu telah bersekongkol dengan Bagja.
Ini tidak ada hubungannya.
Waktu kamu susah.
Seluruh keluarga kamu.
Saat
Mau mendapatkan masalah.
Akang yang menyelamatkannya, Badrun.
Sekarang kamu mau berkhianat sama Akang.
Menyusun rencana untuk mencelakakan Akang.
Kesetiaan macam apa ini, Badrun?
Setelah Akang menyelamatkan kehidupan kamu.
Dan keluarga kamu.
Akang teh sudah terlalu jauh berpraduga.
Persahabatan itu perbuatan dan perilaku antara dua pribadi.
Orang yang bersahabat akan saling tolong menolong dan saling membantu jika salah satu ada yang mengalami kesulitan.
Contohnya seperti persahabatan Denny, Dewi, dan Veronica.
Jika Denny mengalami kesulitan, maka Debbie dan Veronica yang akan membantu.
Begitu juga sebaliknya. Jika Debbie dan Veronica yang mengalami kesulitan, maka Denny yang akan membantu.
Paham apa yang Ibu sampaikan?
Bu Guru, kenapa ibu nggak pakai perhiasan?
Debbie kenapa pakai banyak perhiasan?
Biar Debbie kelihatan cantik.
Kita cantik, terlihat cantik, itu bukan karena kita menggunakan perhiasan.
Tapi karena sikap, tingkah laku, dan akhlak kita.
Berbuat baik dengan orang lain, dengan tulus, dan juga bertutur kata yang lembut.
Itu bisa membuat kita terlihat cantik.
Beri papi kesempatan sekali lagi.
Papi mah janji, Papi akan berubah.
Mami teh udah bosan sama ucapan papi itu.
Tiap hari kerjaan teh minta maaf, tapi ternyata nggak berubah-berubah.
tiap hari kerjaan teh minta maaf tapi ternyata gak berubah berubah

Sampai uang Ronaldo juga dihabisin sama Papi.
Mami capek-capek cari uang di luar negeri.
Papi cuma enak-enakan buat traktir orang-orang.
Mami teh pulang pokoknya mau minta cerai, Papi.
Mami harus cari suami yang bisa membantu, Pi.
Mami teh yakin.
Dengan keputusan Mami.
Kalau Mami teh nggak yakin, Mami nggak akan pulang ke sini.
Sekarang Papi mending cari perempuan yang bisa ikutin gaya hidupnya Papi.
Pokoknya keputusan Mami teh udah bulat.
Mami teh minta cerai.
Ayo, cuy. Ayo, Kang.
Bos. Kita pulang. Siap. Ucuy.
Masjid. Cuy ikut ya, Kang Bos? Iya, kamu teh harus ikut. Biar kamu teh pintar.
Cuy mah kan calon juga belum punya, Kang Bos.
Kan ada Mimin atuh.
Ih, ari Kang Bos mah aya wae nah jadi lompat ka.
Mimin nu herang mencrang.
Kum, kamu masih ikutin beritanya si Sombong Ipana itu di tabloid?
Sekarang saya lebih suka lihat resep-resep makanan kalau di tabloid, Ceng.
Kalau artis lain kok ngikutin tak?
Kalau artis lain paling model-model pakaiannya saja.
Idih, si Idoi melehoy.
Ngerti nggak, Doi? Artinya trauma.
Ngerti atuh Kang Dadang.
Itu juga Akum yang ngasih tahu saya.
Ya kan, Kum?
Siapa yang pintar, Kum?
Eh, bukan saya tuh, Ceng.
Kamu makanya kalau orang lagi ngobrol itu didengerin, Ceng.
Saya pulang dulu ya.
Ini mulai darah tinggi nih.
Tuh, nggak tahan saya malam-lama.
Kok Kang Dadang langsung pergi?
Saya mau masak dulunya.
Pulang dulu ya. Assalamualaikum.
Ya, Kum, waalaikumsalam.
Saya juga mau pulang, Ceng.
Kamu gak apa-apa kan sendiri di sini?
Jangan marah ya, Ceng.
Kasian ya si Melehoy.
Melehoynya tuh gak pernah hilang.
Silakan diminum klevonya.
Kalau kalian minum ini, kalian makin pinter dan makin jago.